Halo, saya Desi Anwar. Apa kabar? Insight saat ini berada di Desa Burno, Kecamatan Senduro di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Nah, di sini merupakan kawasan desa hutan dan berada di kaki Gunung Semeru, tidak jauh dari Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Nah, masyarakat di sini memanfaatkan hasil hutannya lewat lembaga masyarakat Desa Hutan Wonolestari yang bekerja sama atau bermitra dengan pemerintah lewat program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan dan juga di bawah pengelolaan Perhutani.
Nah, hal ini penting karena desa ini memiliki begitu banyak ya potensi hasil hutan. Namun semuanya itu harus dikelola dan dimanage secara lestari dan tentu saja ramah lingkungan, tapi memberikan nilai ekonomi tinggi bagi masyarakat yang tinggal di sini.

Pada April 2017, masyarakat Desa Burno telah melakukan berbagai kegiatan produktif sesuai dengan keahlian masing-masing sambil menjaga hutan lestari.
Kredit usaha rakyat yang disalurkan perbankan mampu dimanfaatkan untuk mempercepat kegiatan usaha masyarakat Desa Burno.
Ya, kawasan desa hutan ini memang begitu subur dan banyak.
Sekali hasil hutan yang bisa dimanfaatkan. Tapi tahukah Anda bahwa salah satu produk unggulan dari Desa Burno ini adalah sapi perah?
Ya, desa ini terkenal sebagai produsen susu yang berkualitas sangat baik dan ini juga dikelola lewat lembaga masyarakat desa hutan ini dan merupakan tentu saja mata pencarian warga yang tinggal di
Nah, untuk lebih mengetahui bagaimana pengelolaan peternakan sapi perah di sini, mari kita tanyakan kepada.
Mereka yang tahu ya mengenai hal ini.
Ini Pak Edi sebagai kepala ya, ketua dari LMDH, ketua dari Lembaga Masyarakat Desa Hutan Wonolestari, dan juga ditemani oleh Pak Nur Hayadi ya di sini sebagai penyuluh Kehutanan. kehutanan.
Wow, luar biasa. Dan ini adalah.
Peternakan sapi perah ini hanya salah satu contoh ya. Karena ternyata banyak sekali di sini masyarakat yang memiliki sapi, sapi perah. Nah,
Mungkin Pak Edi, ya ini kan dikelola di bawah LMDH. Ini jadi berarti sebagian besar dari masyarakat sini memang harus menjadi anggota dari LMDH itu.
Ini bagaimana cara pengelolaan dari lembaga itu sendiri?
Jadi kita memang semua masyarakat ini.
Adalah untuk usaha sapi perah.
Jadi semuanya itu tergabung dalam LMDA Wonolestari.
Ada berapa kalau dihitung jumlah anggotanya? Jumlah anggota.
863 orang.
Untuk satu desa ini, satu kecamatan.
Satu desa, Ibu.
Satu desa dalam satu wadah lembaga masyarakat desa hutan.
Kapan persisnya dibentuk LMDH ini?
Ini kita sudah kerjasama dengan Perum Perhutani melalui pengelola.
Hutan bersama masyarakat.
Sejak tahun 2006.
Nah, tapi sebelumnya bagaimana?
Apakah masyarakat juga berkelompok dan apakah sapi perah ini merupakan salah satu dari sumber pencarian?
Awalnya memang kita berusaha untuk pemberdayaan untuk membuat satu kelompok peternakan sapi perah.
Karena waktu tahun sebelum pengolahan hutan bersama masyarakat.
Itu kan masyarakat itu ketergantungan untuk mencari kayu bakar.
Pola pikir inilah kami perubah.
Menjadi usaha yang dulunya itu cuma merusak kayu untuk buat kayu bakar.
Sehingga dia punya usaha sendiri memanfaatkan di bawah tekaan.
Dan saat itu bagaimana mengubah mindset dari masyarakat yang biasanya masuk hutan mencari atau mungkin menebang hutan mengambil kayunya.
Sehingga harus menjadi petani sapi perah?
Kita mengubah pola.
Pikir masyarakat ini memahami ini butuh waktu.
Jadi mulai dari pemahaman, penyadaran tentang fungsi dan manfaat sumber daya hutan yang harus terjaga ekologinya.
Jangan kita merusak, harus melestarikan.
Kita manfaatkan aja yang di bawah tegakannya untuk menanam HMT.
Hijauan makanan ternak untuk kebutuhan sapinya.
Iya, dan tentu saja dengan penghasilannya juga yang sangat bagus ya.
Tapi daerah ini memang cocok ya untuk peternakan sapi perah.
Terbukti sekarang itu mulai awal itu cuma ada 200 sapi, sekarang sudah 912 sapi perah. 912.
Sapi perah yang dimiliki oleh 800-an 800 anggota. Anggota.
Dan produksi ini sudah mencapai 5.300 per hari.
Wow, luar biasa ya.
Kita kadang kadang kita juga tidak tahu ya, ternyata mungkin susu susu di dalam produk yang kita konsumsi asalnya dari sini.
Tapi Pak Nur Hayadi ini kembali ke karena mengelola sapi itu kan berbeda ya dengan misalnya yang mencari istilahnya hasil hutan dan lain sebagainya.
Bagaimana penyuluhan ini dimulai, diawali, dan apa apa saja yang harus diajarkan kepada masyarakat di sini?
Jadi kita berawal dari tiga aspek, Bu, yang kita ajarkan kita pada masyarakat, yaitu tata aspek kelola lembaga dulu, lembaganya diperkuat.
Kemudian kelola kawasan.
Di situ di Kelurahan kita inginkan adalah bagaimana ada daya dukung dan daya tampung lahan itu meningkat.
Di situlah kemudian ada konsep yang namanya Integrated Forest Farming System.
Integrated Forest Farming System ya, sistem peternakan yang.
Yang terintegrasi terpadu dengan kehutanan ya.
Itu dari Integrated Forest Farming System itu konsepnya, implementasinya bentuknya adalah agroforestry.
Salah satu bentuk.
Itu tumpang sari antara tanaman kehutanan dengan hijauan pakan ternak.
Mengapa hijauan pakan ternak?
Karena beternak sapi walaupun secara teknik menguasai, tetapi pakannya tidak mencukupi.
Naik pangkatnya justru paling penting ya.
Jadi pakan itu harus disiapkan dulu, baru kemudian kita membina bagaimana cara beternak yang baik.
Kerjasama tentu dengan dinas yang lain, dinas peternakan.
Jadi tugas kami adalah kemudian yang ketiga adalah aspek kelola usahanya.
Kelola usaha itu adalah bagaimana LMDH itu membangun networking ya, jaringan, kemitraan dengan pengusaha yang lain.
Contohnya ini sapi ini susunya itu diambil, disetor oleh PT Nestle Indonesia.
Which is salah satu yang terbesar di dunia ya.
Terus kemudian dengan lembaga keuangan.
Dengan lembaga keuangan.
dengan lembaga keuangan
Yang.
Yang memberikan kurnya.
Kredit usaha rakyatnya itu.
Jadi ini semua merupakan hasil dari ya itu terpadu itu antara masyarakat atau warga dan pemerintah dan juga.
Perhutani dan juga tentu saja perusahaan yang memanfaatkan hasilnya itu.
LMDH di sini bagaimana dikelolanya, apa yang merupakan tanggung jawabnya oleh para warga di sinilah misalnya?
Sehingga semua rantai ini terjalin dengan baik.
Memang pertama kami selaku lembaga yang ada di sini memberikan pemahaman dan penyadaran tentang ekologi dulu, Ibu.
Kelestarian hutan ini harus kita jaga eksistensinya.
Kelestariannya kita jaga dulu.
Baru kita itu membuat satu pemberdayaan masyarakat.
Salah satunya untuk peternakan sapi perah.
Di samping sapi perah banyak usprot-usprot kami.
Yang penting pemahaman.
Ini intinya kami yang ada di lembaga masyarakat.
Dan itu terus menerus menjadi dalam proses pendampingan.
Pendampingan terus kami didampingi oleh pendamping dari Perhutani, dari pihak-pihak mungkin Dinas Pertanian, Peternakan, bahkan perbankan.
Ini selalu kita bersama-sama.
Nah, dari tahun ke tahun ini jumlah sapinya meningkat.
Berarti penghasilan masyarakat juga meningkat ya?
yang dulu awalnya tahun dua ribu an itu penghasilan masyarakat itu kurang lebih sekitar dua ribu an
Itu penghasilan masyarakat itu kurang lebih sekitar.

Dengan adanya sapi perah ini 4 juta, 3 juta, atau 5 juta per 10.
Jadi jauh sekali ya meningkatnya.
Jadi kesejahteraannya juga bisa meningkat tanpa merusak.
Apa yang membuat daerah ini cocok istilahnya?
Untuk wah ini daripada merusak hutan dan lain sebagainya, kita ini aja.
Sapi di sini.
Ada dua aspek.
Saya ingin tahu ya Pak Nur, apalagi ini sebagai pendamping ya.
Apa yang membuat daerah ini cocok istilahnya?
Untuk wah ini daripada merusak hutan dan lain sebagainya kita.
Ini aja ya, ada sapi di sini. Ada dua aspek ya, ada biofisik ya. Biofisik memang lahan ini memang cocok dari.
Di mikro agroklimat ya Bu ya, dengan iklim mikro yang cocok untuk pertanian. Ya, karena di sini adem ya. Adem.
Ini Holland. Holland ini adalah cocok pada daerah dingin ya. Ini sapi ini jenis Holland ini, sapi perah ini. Terus kemudian.
Yang kedua adalah masyarakatnya memang. Itu memang dulu awalnya masyarakat ini adalah tipologi.
Pekerjaannya itu adalah dia memang ketergantung pada hutan. Aktivitasnya adalah punya potensi.
Merusak hutan aktivitas sehari-harinya. Karena memang hidupnya di pinggir hutan ya, merupakan jadi mata pencarian. Ya, di sekitar
Utama mereka mau tidak mau kan. Oleh karena itu tekanan masyarakat terhadap hutan ini bisa berpotensi merusak.
Hutan. Jadi menjaga keamanan hutan dengan cara mengkriminalisasikan mereka itu tidak efektif.
Ternyata. Yang efektif bagaimana mereka sejahtera.
Jadi hutannya mereka bisa mengakses hutan, ya, kerjasama dengan Perhutani yang dilindungi.
Oleh regulasi yang sekarang Kulin KK itu ya. Yang kedua adalah di lahan mereka itu terpenuhi.
Kayunya dipenuhi di lahan mereka, kemudian kebutuhan di lahan mereka, sehingga mereka bisa memenuhi.
Kebunnya di lahannya sendiri. Masyarakat sejahtera, hutannya lestari. Iya, tapi ide, nah ini tadi disebut ya sapi Holland ini pasti kan ada.
Pertama kali memiliki ide itu, ayo mendatangkan sapinya, sapi Holland, dan kalau kita lihat juga bagus.
Bagus ya. Seperti inilah kalau ini seperti yang kita lihat ya kalau di Belanda gitu sapi-sapinya. Ini.
Asal usulnya itu bagaimana, bibitnya dari mana, dan apakah ini turun temurun dari sapi Holland itu?
Tapi sudah merupakan sapi lokal juga sebenarnya. Sebetulnya gini, ke tahun 80-an bahkan 70-an.
Ini sudah kita masyarakat itu mendapat bantuan dari Bupati, waktu Bapak Suwandi lah. Ini Ingat, iya. Masih ingat ini tahun
Tahun 70 ini, 73. Karena bapak saya itu juga peternak awal dia menerima bantuan, sehingga ini yang
Dikembangkan oleh masyarakat cocok untuk kesejahteraan masyarakat, untuk meningkatkan Dan dari
Dari awal itu bibitnya itu datang lewat bantuan. Bantuan dari pemerintah daerah. Jadi kita kembangkan.
Kita kembangkan ke masyarakat sekitar hutan. Kalau dunia kita di desa, sehingga cocok rupanya ini di.
Untuk sapi perah. Iya, kalau dulu masih kecil Pak Edi kira-kira ada berapa ekor ya sapinya dan berapa keluarga ya? Kalau dulu 200-an, 100.
80-an itu, Bu. Ya. Jadi sebenarnya dari dulu memang sudah dianggap cocok untuk peternakan sapi.
Tapi lebih dikelola dengan baik lah sekarang. Kalau dulu kan gini, kalau dulu memang kita itu banyak tempat.
Satu dusun dua orang, tiga orang. Tapi sekarang kita membuat satu sentral, satu dusun ini kita buat untuk usaha sapi perah. Lain dengan
Dusun yang lain di Desa Burno, Melambing, Tugu itu untuk kopi sama kambing etawanya. Kita pemetaan.
Seperti itu. Jadi setiap daerah atau setiap desa memiliki produk ya Bukan desa, satu desa ini. Satu desa ini sudah.
Kami pemetaan seperti itu. Ini dusun Karanganyar ini adalah salah satu peternakan sapi perahnya.
Iya, Dusun Karanganyar Sapi Perah. Melambing itu pisang emas Kirana sama pisang agung Semerunya.
Dusun Tugu ini adalah kambing etawanya. Dan untuk di Desa Bunon sendiri untuk apa itu usaha produksi.
Home industry, pengolahan hasil pertaniannya. Wow, luar biasa. Jadi banyak sekali ya produk-produk.
Unggulannya dan semua merupakan hasil hutan tapi dikelola dengan lestari. Tantangannya.
Selama ini mengelolanya baik masyarakatnya atau warganya maupun dari segi agroindustrinya itu sendiri, Pak Nur?
Apa apa saja? Jadi tantangannya itu biasanya itu justru sebelum kulin kakak ini, Bu ya.
Kulin KK kita ingatkan lagi adalah apa? Pengakuan dan pelindungan kemitraan kehutanan. Ya, pengakuan.
Dan Perlindungan Kemitraan Kehutanan. Dan sebelum Guling Kakak ini sesungguhnya ada kelompok masyarakat tertentu.
Memiliki keinginan untuk memohonkan lahan hutan negara menjadi hak milik. Ya. Jadi konflik tenurialnya.
Di situ. Ya. Nah, itu biasa kalau di Indonesia ini kayak begitu ya. Iya. Konflik agraria, ini masalah kepemilikan.
Lahan dan lain sebagainya. Memang ada Kelompok provokatornya ada, kelompok yang rentan terhadap.
Provokasi ya, dan memang kelompok yang menyelesaikan konflik itu. Nah, dengan Kulin KK ini, nah ini itu kendala.
Itu ada provokator terus terus memprovokasi masyarakat untuk dia memohonkan menjadi hak milik.
Kulin Kakak ini adalah solusi.
Resolusi konflik yang cukup efektif.
Sehingga keinginan itu sekarang dijawab.
Tapi kenapa Kulin KK ini merupakan jawaban?
Apa yang membuatnya diterima lah oleh para yang tidak setuju itu?
Kalau Kalau kami masyarakat itu memang sangat mendukung sekali dengan perhutanan sosial. Pak Edi lihat?
Kemitraan kehutanan ini.
Karena ada suatu kepastian usaha kami di dalam hutan.
Jadi muncullah usaha-usaha, aneka usaha yang ada di hutan.
Termasuk nanti pengembangan talas, kopinya yang kita olah.
Belum lagi polowijanya yang kita olah.
Ada satu kepastian gitu ya untuk usaha di dalam hutan.
Jadi jangka panjang dan juga penghasilannya itu jelas ya.
Untuk menghilangkan ini, menghilangkan provokasi dan juga membuat.
Ya, warga di sini lebih tentram lah melakukan usaha mereka.
Jadi ini Desa Burno ini termasuk yang sebagai show window ya, Bu.
Sebagai satu model bahwa bagaimana ketika masyarakat berada kepastian ya, berusaha.
Kemudian mendapatkan advokasi haknya bermitra dengan Perhutani.
Perhutani juga ada Hukum. Ada kejelasan hukumnya juga.
Kejelasan usaha. Legalitasnya Jelas.
Karena selama ini mereka hanya diberikan satu janji.
Mimpi-mimpi hak milik itu.
Dan ini tidak akan pernah tercapai karena memang ada yang mengambil keuntungan ya.
Keuntungan finansial dari situ.
Nah, dengan adanya Kulin KK di sini mereka melihat.
Oh, ternyata di sana lebih pasti, lebih halal gitu.
Dan juga hasilnya juga jauh lebih berkah.
Hasilnya juga bisa jauh lebih tinggi.
Jadi saat ini sudah tidak ada lagi misalnya ya provokasi.
Ataupun atau masih.
Ada, Tapi di luar desa ini.
Kita ada memang di sini kita ada satu upaya-upaya.
Yang untuk menyelesaikan konflik tenurial.
Ini salah satunya kita memberikan penyuluhan.
Penyadaran melalui kita pertemuan, pengajian.
Kita selalu memberikan satu pemahaman kepada masyarakat.
Bahwa kita itu sudah ada kepastian usaha.
Kenapa kita untuk memiliki tanahnya?
Ini tanah negara seperti itu.
Jadi penyadaran ini yang penting.
Biar kita semua paham gitu.
Gimana kalau Pak Nur sudah bisa dikatakan.
Ini tadi disebut sebagai desa contoh ya.
Jadi role model lah untuk program kemitraan antara pemerintah.
Perhutani dan juga masyarakat.
Apa kira-kira yang membuat desa ini lebih
Istilahnya lebih bagus atau lebih tertib lah dibanding dengan desa desa yang lain.
Tokohnya itu penting, leadershipnya mungkin.
Di sini Pak Edi, terus kemudian di sini ada mandornya Pak Sutari itu ya.
Ini antara Pak Edi sebagai ketua LMDH dengan Mandor Pak Sutari itu tidak bermain-main ya.
Dia betul-betul transparan.
Makanya ketika verifikasi kemarin, verifikasi apa namanya Kulin KK itu memang kita cocokkan.
Ada dua kan persyaratnya dia masuk ke anggota itu.
Yang pertama adalah dia masyarakat setempat.
Dibuktikan dengan KTP.
Yang kedua memang tipologi pekerjaannya dia ada memang petani dan tergantung dengan hutan.
Kalau di luar itu.
Jadi skillnya memang itu.
Contohnya ya sudah lama menjadi petani sapi ternak ataupun menjadi petani agroforestry lainnya gitu.
Terus kemudian mereka itu kalau kita lihat di sekretariatnya.
Mereka itu nama-nama mereka itu dicantumkan di sekretariat itu dengan terbuka.
Sehingga bisa mengontrol siapa yang bukan masyarakat sini yang masuk itu.
Oh, jadi betul-betul ini ya dijaga ya supaya tidak ada yang semacam perambah ilegal yang datang dan merusak gitu.
Atau memindah tangankan.
Nah, misalnya ada orang dipindahkan kepada orang luar.
Dan Pak Edi ini leadershipnya luar biasa.
Nah, ini bagaimana?
Contoh dari leadership ini apa apa saja, Pak Edi?
Dan apa karakter juga warga di sini itu seperti apa?
Kalau kita itu memang.
Harus memang sabar.
Kita punya hati kerja ikhlas bahwasanya kita itu ketergantungan terhadap hutan.
Hutan inilah kita jaga.
Jadi kita itu menggerakkan masyarakat.
Kita harus menanam, kita harus menjaga, kita harus memelihara.
Sehingga ekologi ini bisa dipertanggungjawabkan.
Kita tuh banyak masyarakat di sini beraneka ragam.
Tapi kita satukan satu misi.
Satu misi, satu tujuan.
nah ini susah atau gampang atau sampai saat ini
Alhamdulillah pada saat ini masyarakat kita yang ada di Desa Burno ini, kita bersama-sama mendukung.
Tapi tantangan terbesar.
Tantangan terbesar memang ada satu provokator-provokator yang memang mengajak masyarakat yang.
Nah, itu bagaimana menangani para provokator ini?
Kelompok-kelompok ini cara kita mendekati.
Kita ajak bicara.
Dan provokator dari pihak yang lain.
Ini jangan terpengaruh kepada masyarakat yang luar lah.
Nah, rata-rata provokator ini dari dalam desa ini sendiri atau dari luar atau bagaimana?
Yang selalu mulai tahun 2001 itu yang dari luar.
Dari luar mempengaruhi masyarakat yang ada setempat di sini.
Mengajak untuk, oh inilah tanah negara bisa disertifikatkan.
Nah, ini kita tugas kita sama penyuluh sama perhutani untuk mendekati mereka-mereka ini.
Kita duduk bersama.
Pemerintah seperti ini, seperti ini.
Pengolahan hutan bersama masyarakat BHBM seperti ini.
Perhutanan sosial seperti ini.
Nah, inilah tugas kami.
Kalau sekarang ini kan istilahnya sudah berjalan.
Nah, itu kira kira tantangan yang terbesar dari apakah itu dari ya pemeliharaan sapinya atau pencarian pakannya maupun mendapatkan ininya lah pasarnya.
Bagi produk produk ini?
Tantangannya itu karena tetap saja hasil produk pertanian adalah tergantung daripada musim, Bu ya.
Pakan ternak ini kan pada musim kemarau juga berkurang.
Ya Pak Edi ya.
Sedangkan kebutuhan tetap bahkan meningkat.
Tantangan kami dari LMDA itu bagaimana agar terjadi kestabilan per tahun sehingga kami butuh teknologi.
Teknologi bagaimana pakan ternak itu bisa disimpan dalam waktu yang lama.
Kita mendengar ada namanya pembuatan silase.
Dan itu perlu alat.
Nah, ini dia. Berarti kan perlu investasi juga.
Dan ini saya rasa tantangan ini mungkin kita harus carikan jalan keluarnya juga saling menguntungkan lah istilahnya.
Tapi saya sangat tertarik mengenai sapi sapi ini, ingin melihatnya lebih dekat kalau bisa.
Ini kan sapi perah ya, menghasilkan susu.
Boleh saya coba ikut?
Perah sapi ini? Siapa tahu saya punya bakat ya. Iya.
Oke, Pak Edi dan juga Pak Nur, kita istirahat sejenak.
Insight akan segera kembali dan kita akan melihat lebih dekat lagi teman-teman sapi kita yang ada di Desa Burno ini.
Tetaplah bersama Insight.
Kalau dijual satu ekor sapi itu biasanya berapa ya harganya?
Kalau bunting sampai 7 bulan sampai 8 bulan, ini bisa laku 22 juta sampai 25 juta. Dewasa
Iya, kita lanjutkan insight dari peternakan sapi di Dusun Karanganyar di Desa Burno.
Yang dikelola oleh LMDH atau Lembaga Masyarakat.
Desa Hutan Wonosari dan.
Kita ingin lebih tahu mengenai sapi-sapi yang diternak di sini.
Saya sudah ditemani oleh mandornya Pak Sutari. Halo Pak Tari, apa kabar?
Sehat-sehat seperti di sini juga sapi-sapinya kelihatannya sehat-sehat.
Nah, mungkin Pak Mandor bisa ceritakan sedikit jenis dari sapi yang ada di sini.
Memang kan dari Holland katanya.
Mungkin bisa cerita persisnya jenisnya apa.
Dan juga karakteristik dari sapi-sapi di sini.
Dan bagaimana cara merawatnya?
Ya, kalau ini jenis FH.
Rutinitas kami tiap hari itu untuk perawatan.
Jadi pagi itu memandikan semua sapi yang mau diperah.
Itu sangat penting untuk kebersihan.
Nah, setelah itu kita perah.
Kita perah pagi jam 6 harus kita.
Setor ke KUD sudah.
Itu jadi ada jam-jam tertentu.
Ya, ada jam-jam tertentu.
Tapi kembali ke jenis sapinya ini sendiri.
Ini katanya bibitnya dari Holland ya, dari Belanda.
Iya, dari Belanda.
Awalnya seperti itu.
Tapi yang ada di sini sudah turun temurun.
Turun temurun dari jenis FH itu tadi, Holland itu tadi.
Dan ini masih asli, tidak ada persilangan lokal dan lain sebagainya?
Nggak ada, masih asli.
Masih asli, iya.
Nah, karakteristiknya sapi.
Khusus yang ada di sini itu apa apa saja mereka?
Karakteristiknya untuk sapi ini banyak.
Berapa, tingginya berapa, beratnya berapa rata-rata dan juga.
Itu tergantung besar kecilnya sapi.
Kalau baru melahirkan itu bisa 25 kilo sampai 30 kilo.
Tergantung perawatan nanti untuk ngasih susunya, Bu. Yang penting itu.
Paling besar itu bisa berapa ini?
Kilo sampai 40 kilo kalau yang besar.
Jadi kalau dewasanya ini umurnya berapa?
Ini bermacam-macam, ini yang 13 bulan sampai 15 bulan. Kalau yang itu sudah 2 tahun, Bu.
Yang sebelah itu 2 tahun.
Dan kalau menghasilkan susu itu kira-kira umurnya berapa?
Umur 2 tahun.
Umur 2 tahun.
Tahun baru bisa produksi susu.
Umur 2 tahun baru bisa produksi susu.
Ini kalau dijual satu ekor sapi itu biasanya berapa ya harganya kalau sudah?
Kalau bunting sampai 7 bulan sampai 8 bulan.
Ini bisa laku 22 juta sampai 25 juta.
Itu per ekor sapi.
Dan di sini ada sapi pejantannya juga?
Nggak ada, Bu.
Rata rata warga yang memiliki sapi memiliki berapa ekor ya?
Ada yang 6 ekor, 14 ekor.
Ada yang sampai.
Jadi rata-rata 8 ekor.
Jumlahnya cukup banyak.
Tapi perawatannya bagaimana Pak Tari?
Apakah sulit menjaga kesehatannya?
Dan kira-kira ini kan sapi kan harus istilahnya tetap sehat.
Pakannya juga cukup.
Mungkin apakah ada pembersihan yang dilakukan?
Faktor pembersihan sangat penting untuk sapi perah.
Karena diambil susunya, Bu ya. Harus steril dari.
Dari bakteri-bakteri yang ada.
Untuk pemotongan kuku dalam satu tahun dua kali.
Jadi 6 bulan sekali harus dipotong, Bu.
Itu kalau kukunya panjang, itu mudah jatuh.
Jadi nggak berdirinya enggak.
Tapi sapi-sapi di sini mereka memang tinggal di satu tempat gitu.
Tidak makan rumput di.
Karena nggak ada lahan untuk apa itu namanya dilepas.
Ya memang harus terjaga baik ini.
Betul-betul baik untuk menjaga kesehatannya.
Kalau penyakit yang biasanya diderita.
Kelumpuhan itu biasanya apa?
Faktor kelumpuhan itu karena sapi itu tidak diliarkan.
Sebetulnya sapi kan harus diliarkan.
Sebenarnya nggak sehat jadinya ya kalau mereka lama-lama berdiri.
Hanya tidur, makan, tidur. Itu sering.
Terjadi kelumpuhan?
Nggak sering lah.
Supaya mereka bisa berolahraga.
Kasihan kepada.
Tapi mereka di sini satu.
Disiapkan untuk apa namanya?
Ada ini treadmillnya ya mereka.
Terus tiap hari itu ada dokter yang keliling, Bu.
Dari KUD sendiri kan sudah disiapkan dokter.
Dokter hewannya sudah ada.
Mungkin KUD Tani Makmur sudah 4 kalau tidak 3.
Jadi tiap hari.
Keliling lihat kesehatannya sapi-sapi yang ada di Desa Burman.
Tapi ini mengolahragakan sapi ini bagaimana nih caranya?
Supaya mereka bisa bergerak lebih leluasa jalan-jalan.
Ya, ikatan ini harus agak dipanjangkan sedikit, Bu.
Jadi hanya dari situ-situ saja.
Ini makanya dalam Dari
Rumput gajah nih saya lihat.
Dalam satu ekor ini satu makan 30 kilo.
Jadi sapi empat ini harus empat ikat.
Jadi kalau sehari itu 8 ikat.
Dan ini rumput-rumput gajah yang didapati dari daerah sekitar sini.
Banyak ya tumbuh di sini.
Itu memang tumbuh liar atau sekarang karena ada jadi
Sudah ada program itu ya.
Program dari PS juga.
Untuk mengelola dalam di bawah tegaan.
Jadi di situ ada HMT untuk ternak sapi.
Ada kaliendra untuk ternak kambing.
Kalau dari segi vitamin, Pak Mandor, apa-apa saja, apakah mereka dikasih suplemen oleh dokter-dokter yang
Iya, biasanya 2 bulan sekali itu diperiksa semua kesehatan sapi juga dikasih.
Yaitu mineral untuk kesehatan sapinya ada.
Dari KUD sudah disiapkan. Iya.
Jadi rata-rata ini sapi perah ini mereka sudah menghasilkan susu pada usia 2 tahun ya.
Itu mereka juga sudah punya ini ya, punya keturunan lah istilahnya.
Rata-rata sapi di sini berapa kali mereka beranak dalam masa hidupnya?
Ada yang 8 kali, ada yang 9 kali.
Lihat kondisi sapi.
Dan setelah itu kalau dikatakan masa tua mereka umur berapa?

tujuh belas sampai sembilan belas tahun
Sudah tidak produksi lagi.
Lagi sudah.
Itu nanti larinya ke daging nanti.
Karena binatang-binatang ini memberikan begitu banyak ya bagi manusia ya.
Susunya, dagingnya, jadi mau tidak mau kita juga harus rawat.
Terima kasih banyak Pak Tari, dan senang melihat sapi-sapinya sehat.
Besar besar dan produksi susunya juga kualitasnya bagus ya.
Baik, Insight akan kita lanjutkan setelah yang berikut ini.
Sementara itu mari kita beri makanan kepada sapi-sapi ini yang kelihatannya lapar terus.
Berapa ekor sapi setiap hari diperah?
Per hari?
Dua kali sehari.
Biasa ini pasti tangannya juga keras ya.
Ya, Insight kita masih lanjutkan dari Dusun Karanganyar.
Persisnya di peternakan sapi perah ya di Desa Burno di Kecamatan Senduro.
Saya masih ditemani oleh Ketua LMDH, Lembaga Masyarakat Dusun Hutan Wonolestari, Pak Edi Santoso.
Tadi kita sudah banyak belajar ya mengenai bagaimana di sini peternakan sapi perah merupakan salah satu produk unggulan dari daerah ini.
Sehingga hutan ini bisa dimanfaatkan, tapi tanpa mengganggu kelestariannya dan juga menciptakan perekonomian yang sangat baik ya bagi masyarakatnya.
Salah satunya adalah dengan beternak Sapi. sapi.

Nah, tadi Pak Edi kita kan ingin tahu ya, ingin belajar bagaimana sapi ini dirawat dan juga tentu saja diperah ya susunya.
Ini ada jam-jam tertentu ya katanya?
Memang ada satu kegiatan satu hari itu dua kali, Bu.
Jam-jam tertentu ini kegiatannya dua kali dimulai jam 4 pagi.
Nah, itu pembersihan kandang dan melakukan pencucian pada sapinya.
Dan itu pemerasan. Nah, setelah
Itu susu ini dikirim ke calling susu.

Cara pengirimannya kan susu.

Disiapkan misalnya wadahnya dengan baik atau bagaimana?
Betul, setelah dari peternak kirim ke calling itu ada ruang pendingin.
Nah, pendingin itu cepat kita kirim ke koperasi, koperasi secepatnya kirim ke Nestle.
Dan yang kedua ini jam 2 sampai jam 3 melakukan pemerasan lagi seperti halnya pada pagi hari.
Nah, itu kenapa hanya bisa dua kali sehari? Kenapa?
Kenapa harus ada jam-jam tertentu? Di luar jam itu tidak boleh diperah.
Karena ini permintaan dari KUD, malam itu kan sapi sudah istirahat.
Jadi susunya itu agak banyak, seperti itu. Dan sorenya ini harus ada pemerasan lagi.
Karena tidak akan merusak dari susu tersebut. Iya.
Jadi dua kali sehari dan sekarang produksi susu di dusun ini tadi 5.000 berapa?
Liter per hari, wow, itu kalau harusnya kita bangsa Indonesia lebih banyak minum susu dong.
Kalau bisa memproduksi begitu.
Pak Edi, tapi mungkin bisa kenalkan dengan beberapa petani dan juga pemerah susu di sini.
Ada siapa siapa saja?
Ini Pak Ida, peternak yang punya sapi, Ibu.
Ini Pak Ida Supratman namanya.
Wah, Pak Ida.
Aida atau Supratman.
Ini Bu Indri. Bu Indri juga peternak juga, selaku juga dia pengetahuan tentang ternak dia menguasai.
Wah, perlu kita tanya-tanya itu.
Kelihatannya mahir sekali ya.
Bapak Sugio, ini kelompok ternaknya.
Bawah naungan LMDA Wonolestari.
Wah, mungkin kita tanya dulu dengan Bu Indri ya, Mbak Indri ya.
Mbak Indri ini kelihatannya begitu mahir ya, cekatan ini.
Bagaimana ada mungkin bisa diajarin trik-triknya untuk memerah susu itu?
Ya, Ibu mau belajar.
Ini, Bu, bisa.
Kita bisa belajar.
Megangnya seperti ini.
Ini yang bekerja seperti ini ya.
yang bekerja ini
Oke, wah, hangat ya.
Tarik ke bawah.
Tapi ini harus masuk ember kalau nggak sayang.
Pagi itu tadi jam berapa?
Kalau pagi itu habis subuh itu.
Itu sudah, kita sudah mulai bekerja di kandang.
Kalau sore kita jam 2 sudah mulai start lagi di kandang.
Ini kalau jumlah susu yang pagi hari sama yang siang hari ada beda ininya jumlah produksinya?
Kalau pagi itu jauh lebih banyak, soalnya waktu istirahat sapi itu jauh lebih panjang daripada siang.
Nah, merawat sapi ini bagaimana, Mbak Indri?
Gampang, susah, dan apa kira-kira yang harus betul-betul dipastikan lah setiap hari?
Intinya kita itu harus.
Menekuni dan setiap peternak itu harus menjiwai.
Iya, betul-betul harus menjiwai kalau ingin sapinya itu hasilnya lebih bagus dan lebih banyak.
Jadi harus disayang ya.
Iya betul, bukan kita ambil cuma diambil hasilnya saja.
Ini sapinya ada namanya nggak, diberi nama nggak?
Sapinya ada namanya Jersey.
Tergantung sama yang punya rumah, yang punya peternaknya nanti dikasih nama siapa-siapa gitu.
Suka Mbak Indri jadi pemerah?
Berapa ekor sapi setiap hari diperah?
Itu dua kali sehari?
Iya, dua kali sehari.
Biasanya pasti tangannya juga keras ya.
Besar luar biasa. Tapi kayaknya ini ya tidak semudah yang kita lihat.
Karena kalau tadi saya lakukan jumlah susu yang keluar kurang banyak.
Jadi tangannya juga harus keras.
Jangan kalah sama Pak Indri.
Waduh, ini sebenarnya seperti olahraga sih.
Iya, olahraga pagi dan sore, Bu.
Pak Sugio berapa ekor punya sapi?
Punya sapi 7 ekor. 7 ekor?
Sejak berapa lama Pak Sugio punya sapi?
Sudah dapat 10 tahun, Bu.
Tahun. Nah, jadi pertama kali beli sapi itu masih ingat harganya berapa?
Masih, Bu, kurang lebih itu 4.
4 juta? Iya, untuk satu induk.
Untuk satu induk ya. Itu dapat dari mana ininya?
Enggak, ini apa dananya waktu itu ada pinjaman atau?
Waktu itu waktu pertama kali masih belum dapat pinjaman, Bu, ya.
Yang dapat pinjaman setahun yang lalu.
Setahun setengah yang lalu baru dapat pinjaman dari Bank BNI itu.
Waktu awal dulu sih modal sendiri.
Modal sendiri, mulai dari satu sapi, kemudian berkembang.
Berkembang jadi 7 ekor.
Jadi 7 ekor. Wow.
Kalau dihitung kira-kira penghasilan sebulan dari penjualan susu boleh mungkin bagi-bagi ini.
Ya, bolehlah. Cuma kalau kata orang tani sih hanya untuk cukup untuk hari.
Hari-hari itu sekitar berapa gitu per hari atau per minggu, per bulan penghasilannya?
Ya, untuk saya sekarang aja merah 3 ekor, Bu, ya, yang lainnya kering bunting.
Maksudnya kering itu hamil 7 bulan ke atas sudah nggak diperah.
Jadi saya cuma merah 3 ekor, 3 ekor itu produksi saya per hari itu 45 liter.
45 liter, satu liter dijual berapa itu?
Lumayan, dan tiap hari bisa 45 liter ya.
Biasanya kalau punya sapi ini udah berapa ekor anak yang dihasilkan oleh induk sapinya sampai saat ini?
Sampai saat ini yang anaknya pedetnya aja saya ada 4 ekor, yang lainnya terjual, Bu, untuk kebutuhan kadang-kala kan kayak gitu.
Oke, oh jadi dijual juga ya anak.
Untuk yang pejantan kita jual.
Untuk yang betina kita beli.

Jadi yang jantan dijual dan yang betina nanti jadi untuk produksi susu.
Iya, kita jadikan untuk pengganti induknya nanti kalau induknya sudah tua, Bu.
Nah, biasanya sampai usia berapa dirawat atau di?
Sampai 7 sampai 8 tahun, Bu.
Setelah itu dijual? Iya.
Nah, itu Untuk daging ya.
Iya, untuk daging.
Jual untuk daging.
Ini kalau dijual untuk daging berapa ya satu ekor?
Kalau harga sekarang bisa mencapai, kalau untuk pedaging itu bisa mencapai 16 sampai 18 juta. 16.
Apalagi kalau deket-deket ini ya musim.
Dan ini kualitas susunya kelihatannya bagus ya memang.
Ini bagus, Bu. Nah, ini kan ada busahnya. Inilah yang asli dari ambing susunya.
Ini masih alami kan itu dari ambing sapinya.
Biasanya kurang anu, Bu. Kalau saya sendiri peternak ini memang kurang suka.
Cuma biasanya kita rebus dulu baru kita langsung kita minum.
Lebih sehat ya.
Tapi saat ini hasil dari kotorannya sudah digunakan untuk biogas atau masih belum?
Sudah dikelola.
Untuk masyarakat sini tidak memakai kompor LPG, tapi sudah memakai limbah dari biogas.
Pak Edi, ini saya lihat ini kan bagus sekali ya program ini bermitra dengan pemerintah.
Dan dalam program perhutanan sosial.
Dan juga Perhutani.
Ada juga tadi disebut yang memberikan dana misalnya dari Bank BNI.
Ke depannya itu bagaimana ini mau dikembangkan supaya istilahnya lebih meningkat lagi penghasilannya.
Dan yang penting kualitasnya juga tetap terjaga dan pasarnya itu juga semakin lama semakin berkembang.
Jadi kita tetap untuk mengembangkan usaha sapi perah ini.
Kita masih dalam satu dusun.
Satu desa ada enam dusun.
Ini rencana kami pengembangan usahanya ke Desa Burno.
Seluruh desa.
Seluruh Jadi
Bukan hanya di Dusun Karanganyar saja.
Dan rencana ke depan kami memang selain dari pengembangan itu, memang kita masih dalam setor susu segar.
Ke depan kami nanti akan membuat satu turunan olahan dari susu ini.
Jadi nilai tambahnya.
Nilai tambahnya ada.
Contohnya seperti apa?
kita membuat tantang
Membuat nanti ada kefir, ada keju, minuman-minuman yang rasa bahan bakunya dari susu.
Yogurt dan lain sebagainya.
Nah, itu kan berarti kan butuh ya bukan saja dana atau investasi baru, tapi kan juga butuh teknologi baru.
Cara cara proses pengolahan dan skill atau kemampuan yang baru kan ini mau tidak mau harus dikembangkan di luar.
Nah, ini memang kami akan menjalin satu kemitraan lagi.
Mungkin dari teknologi dan mungkin sarana-sarana yang dibutuhkan untuk membuat satu olahan.
Alhamdulillah banyak invest yang mau datang ke kami karena kami sudah ada usaha dan menjadi produk yang sudah cukup untuk diolah.
Nah, kira kira dari segi kualitas susunya kalau dibanding dengan sapi-sapi yang lain itu bagaimana, bisa dikatakan sangat bagus kualitasnya?
Saya kira memang kualitas dari susu ini dilihat dari pemeliharaan.
Dari pemeliharaan peternak sendiri.
Karena makanan sudah ada situ mineral, ada yellow, ada hijauan makanan ternak.
Ini saya kira untuk menjaga mutunya dari situ.
Sehingga nanti kita untuk masuk ke perusahaan ini sudah ada grade A, grade B, grade C seperti itu.
Karena biasanya kan kalau sudah menjadi produk olahan kan harus ada ininya, audit dari kualitasnya dan lain sebagainya.
Kualitas dan kontinuitas ini kita jaga seperti itu.
Wow, luar biasa.
Dan ini sudah banyak ya investor yang kira-kira melirik.
Kemarin itu sudah perusahaan perdagangan Indonesia sudah mau kita kerjasama dengan PPI yang ada di Jakarta.
Yang penting itu kan menjaga kualitasnya dan juga kebersihannya dan prosesnya itu juga istilahnya manusiawi lah.
Ini Pak Edi melihat ini semua tetap dan terus terjaga dan dimonitor?
Tetap Bu, memang kita arahkan itu kita alami.
Tidak ada membuat bahan-bahan yang lain.
Dari hutan, ya hijauannya kita tidak membawa kimia, seperti itu.
Hijauan alami, organik.
Jadi sehingga nanti susunya itu hasilnya juga murni organik.
Iya, dan susunya jangan ada misalnya tambahan-tambahan kimia atau hormon-hormon yang justru bisa merusak ya.
Bagaimana masyarakat di sini, khususnya warga dusun sini setelah ada pertanian seperti ini, apakah mereka juga lebih sehat?
Anak anaknya minum susu atau jangan-jangan justru hanya untuk dijual, Pak?
Ya, memang ini diharuskan kita minum susu untuk menjaga kesehatan mulai dari umur dini sampai dewasa, Ibu.
Ini program memang dari anak-anak siswa dan anak-anak masyarakat sini diharapkan itu diharuskan untuk minum susu tiap hari.
Jadi kalau misalnya kan kecil kan dengan ASI, tapi kalau sudah lagi tumbuh besar kan perlu juga kan kalsium dari.
Jadi Pak Edi optimis ini semua ke depan, khususnya Desa Burno ini akan menjadi ya desa contoh lah bagi program ya kemitraan dengan pemerintah ini.
Saya optimis di samping kita sekarang itu, kalau dulu kami itu swadaya, tapi sekarang banyak pemerintah yang hadir.
Termasuk memfasilitasi kita, pembinaan dari pemerintah, penyuluhan dari pemerintah.
Sehingga kami tidak sendiri, banyak pihak-pihak yang lain mendukung dengan program kami.
Iya, dan mungkin juga harus waspada kalau ada investasi banyak masuk juga.
Ya harus dipastikan dampak-dampak negatifnya juga bisa dikontrol lah istilahnya kan.
Kita nanti melalui kerjasama yang sehat seperti itu, saling menguntungkan, baik itu dari peternak, dari pengelola, dari mungkin dari investor.
Nah, kira-kira selain desa Karang.
Dusun Karanganyar ini nanti ada target tahun berapa gitu seluruh desa Burno akan mendapatkan inilah meningkatkan peternakan sapi seperti ini?
Ada target, ini terbukti dari tahun 2015 itu cuma 400, 2016 ini sudah 600, 2018-19 ini sudah
Setiap tahun itu 200, 100, 200, 100 seperti itu.
Jadi target ini seluruh desa Murno nanti untuk mengembangkan.
Ribuan ya?
Dan ini bibitnya terus ada ya karena.
Karena sapi ini beranak. Sapi ini.
Sapi ini beranak.
Jadi dan sapi ini ingat bibitnya itu.
Jadi berarti kualitasnya itu juga sudah terjaga.
Iya, baik. Mungkin ada lagi apa yang diinginkan, mungkin kerjasama yang lebih banyak ditingkatkan atau aspirasi maupun ya wish listnya lah supaya.
Desa Burno ini jauh lebih bagus pengelolaannya? Ya.
Di samping dari sumber daya manusianya, kami membutuhkan satu teknologi-teknologi, Bu ya.
Belum lagi kita nanti setelah susunya kita olah, belum lagi itu limbahnya menjadi biogas, nanti ada dari sisa-sisa kotoran ini menjadi briket.
Ini rencana ke depan seperti itu.
Tapi saat ini hasil dari kotorannya sudah digunakan untuk biogas atau masih belum?
Dikelola untuk masyarakat sini tidak memakai kompor LPG, tapi sudah memakai limbah dari biogas.
Ini sejak berapa lama ini dilakukan?
Ini sudah mulai tahun 2000.
Sudah ada 56 unit biogas yang ada di sini.
Ini pengembangan nanti kita menjadi kampung biogas atau mungkin kampung susu.
Nah, seperti itu.
Iya, dan ini jadi lebih ke depannya juga dari segi lingkungan hidup juga bisa terjaga.
Dan juga sangat efektif, efisien.
Semuanya digunakan dan manfaatnya juga bisa dirasakan dengan peningkatkan perekonomian masyarakat dan juga kesejahteraannya.
Dari segi kesejahteraan sudah terasa ya.
Saya lihat di sini mobilnya bagus-bagus.
Merumput juga pakai motor.
Alhamdulillah yang awal dulu pikul, pakai geledekan, sekarang pakai motor sama Kaisar.
Dan jalan-jalan juga saya lihat ini kualitas kondisi jalannya bagus.
Jadi infrastruktur lumayan ya.
Terima kasih sudah, alhamdulillah sudah banyak infrastruktur.
Tapi masih ada kekurangan yang jalan masuk itu masih perlu kita perbaiki.
nah itu dia mungkin ini
Ini harus dibenahi dan juga mungkin teknologi nanti yang diperlukan apabila daerah ini juga mau ditingkatkan lah kelasnya untuk memiliki produk-produk bukan hanya susu murni ya, susu segarnya saja.
Tapi produk seperti turunannya ya.
Tadi kefir dan lain sebagainya yang sekarang semakin lama semakin diminati oleh masyarakat karena produk-produk ini juga sebenarnya sangat sangat sehat.
Kita justru Indonesia sebagai produsen ya, kalau kita melihat di sini kualitas susunya juga bagus.
Harusnya lebih banyak lagi mengkonsumsi supaya juga mendukung ya industri ya peternakan sapi perah seperti di Desa Burno.
Sekali lagi Pak Edi, terima kasih banyak.
Ya.
Senang sekali melihat begitu.
Banyak kemajuan yang ada di daerah ini ya.
Demikian insight kali ini langsung dari Dusun Karanganyar di Desa Burno, Kecamatan Senduro di Kabupaten Lumajang.
Ya, banyak sekali yang kita pelajari ya kali ini, termasuk mungkin saya harus latihan lagi itu cara memerah susu sapi.
Untuk sementara ini terima kasih, saya Desi Anwar.
Jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com dan juga di YouTube channel cnnindonesia.com.